Pemirsa, 11 Juli merupakan Hari Kependudukan Dunia.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN.
Menyambut Hari Kependudukan Dunia kali ini.
Dengan tema mengurangi unmet need KB.
Angka kematian ibu.
Kekerasan berbasis gender dan praktek berbahaya.
Serta mencapai bonus demografi dalam kerangka ICPD dan SDGs 2000.
Nah, lalu bagaimana langkah-langkah BKKBN?
Menyambut Hari Kependudukan Dunia 2019.
Telah bersama kita.
Kepala Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional.
Spesialis kebidanan kandungan konsultan infertilitas.
Selamat pagi, Pak Hasto.
Ya, selamat pagi.
Pak Hasto, ini kalau kita bicara soal
Kalau kependudukan, masalah kependudukan di Indonesia ini adalah.
Salah satunya angka kematian ibu yang cukup tinggi begitu ya Pak ya, 305.
Nah, ini bagaimana BKKBN melihat ini?
Ya, memang BKBN punya beban yang cukup serius dalam hal ini.
Karena di hari kependudukan sekarang ini.
Yang sekarang ini kita temanya mengarah kepada.
Janji-janji ICPD yang di Kairo tahun.

Salah satu janjinya memang bagaimana pemberdayaan perempuan.
Dan di situ ada tadi yang sudah disebutkan.
Angka kematian ibu yang kita masih tinggi itu.
Sehingga dari situ maka kemudian kita ini bagaimana melakukan upaya upaya pencegahan terhadap kematian yang tinggi itu.
Kita dengan kematian ibu 305 per 100 ribu kelahiran hidup itu cukup menantang lah bagi kami.
Dibandingkan dengan negara tangga saja misalnya Singapura itu berapa, Pak?
Singapura itu hanya sekitar 6 sampai 7.
Per 100 ribu kelahiran ya, kita kan jauh sekali.
Sekarang kan sudah SDGs ini ya.
Dulu cita-citanya itu kita akhiri di tahun 2000.
Cita-citanya angkanya 125 per 100 ribu.
Itu cita-cita di akhir MDG tahun 2000.
Sementara kita masuk SDGs ini.
Makanya tadi kalau disampaikan salah satu subtema mengerucut kepada unmet need itu memang betul sekali.
Karena banyak sekali yang unmet ya, antara kebutuhan mereka harusnya menggunakan sarana kontrasepsi.
Tetapi dia tidak melakukan itu.
Nah, kita inginnya turun serendah-rendahnya.
Oke, jadi salah satu penyebab dari tingginya angka kematian ibu ini adalah angka unmet need ini juga begitu.
Ya, tentu begitu.
Karena kan banyak orang yang sebetulnya sudah tidak ingin hamil.
Tetapi dia tidak pakai kontrasepsi.
Misalkan anaknya sudah tiga atau sudah empat.
Tidak memakai kontrasepsi.
Padahal dia nggak pingin hamil loh.
Terus akhirnya dia hamil.
Takut, Pak.
Banyak sekali.
Mitos-mitos seputar pemasangan KB ini atau IUD ini kan.
Ada yang katanya bisa bikin gemuk.
Terus kemudian ada juga yang katanya ya bisa lari ke mana-mana begitu ke organ yang lain, itu benar nggak sih?
Ya sebetulnya itulah kadang-kadang ada mitos.
Kadang-kadang ada orang percaya bahwa wah ini kalau pakai kontrasepsi contohnya IUD ini bisa lari ke mana-mana.
Padahal sangat tidak benar.
Sangat tidak benar.
Karena uterus atau rahim itu kan hanya kecil dan ada di situ ya.
Kemudian IUD atau orang desa-desa masih ada yang mengatakan spiral itu ya.
Itu tempatnya hanya di situ.
Tidak akan lari ke mana-mana.
Makanya ini perlu diluruskan.
Tapi mengapa ada yang bisa kemudian hamil begitu? Ada juga.
Ya, kegagalan itu betul ya.
Jadi angka semua alat kontrasepsi itu kan ada probabilitas untuk kegagalan.
Jadi masing-masing alat kontrasepsi pasti punya peluang kegagalan.
Angkanya kan kecil-kecil ya.
Sebetulnya IUD itu misalkan ya.
Orang pakai IUD selama ada 100 orang pakai IUD.
Kemudian makainya satu tahun.
Maka kalau kita ikuti orang 100 pakai IUD selama satu tahun, yang gagal paling satu atau dua.
Tapi kan yang dipikir bukan gagalnya.
Yang dipikir kalau nggak pakai lebih gagal lagi kan gitu.
Karena kalau nggak pakai orang usia subur, nggak pakai kontrasepsi.
selama satu tahun
Ya, usia subur, hubungan seks 2-3 kali seminggu.
Pencegahan lewat tanggal atau pil KB mungkin bisa jadi salah satu solusi.
Ya memang harapan kita memakai alat kontrasepsi jangka panjang.
Tetapi kalau seandainya belum bisa pakai yang jangka panjang ya bolehlah pakai pil.
Atau ada juga yang masih pakai kondom gitu.
Tetapi memang saya setuju bahwa kadang-kadang ada mispersepsi ya, itu penting.
Sehingga unmet need ini harus selalu diusahakan di mana aja untuk melalui konseling.
Kemudian pemberian apa ya motivasi itu penting sekali untuk menurunkan unmet need ya.
Kalau selama ini dari penelusuran BKKBN di desa-desa begitu ya.
Apa masalah terbesar?
Kenapa orang banyak yang masih belum mau begitu menggunakan.
Pil KB atau KB begitu?
Ya, jadi yang pertama pengetahuan memang sebagian.
Kemudian yang kedua memang ada juga yang jangkauannya seperti di Indonesia Timur, di Maluku, di Papua.
Itu kan jangkauannya juga memang di NTT.
Itu juga jangkauannya masih banyak yang dari secara infrastruktur kadang-kadang jangkauan masih jauh.
Sehingga mereka ini akhirnya unmet need-nya tinggi.
Unmet tinggi.
Makanya di Indonesia ini jumlah anak yang dilahirkan per satu per perempuan itu kan namanya total fertility rate ya.
Jadi satu perempuan itu harapan kita itu melahirkan 2,1.
Artinya kalau tetangga di situ melahirkan tiga, tetangga sini dua, ya kita dua lah gitu.
Atau kita satu lah gitu.
Kalau tetangganya sudah tiga-tiga ya kita satu aja.
Rata-rata hampir 2,1.
Gitu ya. Sekarang ini masih berapa? Masih ya 2,4.
Masih 2,38 lah.
Nah, itu kan kalau semakin daerah, semakin rural area, semakin daerah yang pelosok.
Maka angka yang harusnya 2,1 kan semakin tinggi.
Mungkin ada keinginan untuk bersaing begitu punya anak sama-sama yang banyak.
Punya anak kok bersaing tuh ya.
Yang salah ya.
Iya, pemahaman yang salah.
Ada juga yang mereka itu hubungannya dengan kemiskinan.
Jadi orang-orang miskin juga akhirnya cenderung.
Rata ratanya lebih tinggi.
Jadi rata-ratanya kalau orang-orang yang kaya justru rata-rata sudah mendekati 2,1 misalnya begitu.
Atau bahkan ada yang 1,9.
Artinya rata-rata punya anak hanya satu, dua, satu.
Tapi orang-orang miskin dan tinggal di pelosok yang pengetahuannya rendah justru dia lebih tinggi.
Rata-rata lebih tinggi.
Makanya kalau tadi masalahnya apa ya.
Masalahnya masalah pendidikan, masalah kemiskinan, kemudian masalah infrastruktur, jangkauan.
Saya kira itu masalah-masalah yang kenapa unmet need kita masih tinggi, kenapa total fertility rate kita belum 2,1 rata-rata nasional.
Oke, tapi masalah ini kan sebenarnya masalah yang sudah lama begitu ya Pak.
Dari dulu juga selalu masalahnya ini lagi, ini lagi begitu ya.
Nah, jadi apa kira-kira yang harus dilakukan BKKBN?
Ya, memang betul ini pertanyaan yang sangat menantang saya sebagai orang baru ya.
Apa yang harus dilakukan?
Kalau menurut saya memang harus ada inovasi.
Eee.
Tidak business as usual ya.
Jadi tidak hanya seperti biasanya, itu yang paling penting.
Kita tahu ya, di desa-desa, di pelosok-pelosok itu sebetulnya kita punya tenaga penyuluh yang cukup banyak.
Jumlahnya ada hampir 15.000 di seluruh Indonesia ya.
Kemudian yang kedua ada bidan-bidan desa yang jumlahnya juga cukup banyak ya.
Kalau kami ini mohon maaf, saya kemarin beberapa saat kan saya jadi bupati di Kulon Progo.
Iya, betul. Bisa cerita mungkin Pak pengalamannya.
Jadi ibu hamil itu kita bagi habis.
Jadi misalkan di kabupaten, satu kabupaten ya, kalau kabupaten yang saya pernah bekerja kemarin, itu kan satu tahun itu ibu hamil 3.500, ya, 3.500 ibu hamil.
Kalau misalkan 3.500 ibu hamil, maka saya bagi ke jumlah bidan yang ada.
Jadi pasti ditangani oleh bidan gitu ya?
Iya, pasti ditangani oleh bidan.
Satu bidan bisa mengawal antara 20 sampai 30 ibu hamil per tahun.
Ya, kemudian dialah mengawal itu.
Kemudian kita punya program namanya Bumilku.
Bumilku itu ibu hamilku itu kebetulan Kulon Progo ya waktu itu.
Itu dengan cara begini.
Jadi ibu hamil itu bisa kita petakan di dalam peta Geospatial Information System. Jadi
Jadi ibu hamil itu sebenarnya bisa dipetakan.
Dengan cara begitu maka tahu ini lokasinya di mana, ini risiko tinggi atau tidak.
Nah, harapan saya push pasangan usia subur dan juga orang-orang yang belum orang yang sudah ber-KB itu bisa kita paparkan dalam Geospatial Information System.
Kalau sama dengan seperti cara itu ya.
Iya, sama seperti itu.
Oh, ini di sana ada pus sekian dan kemudian ada yang belum KB.
Belum pakai alat kontrasepsi.
Nah, hal hal seperti inilah yang menurut saya harus ada terobosan-terobosan.
Hari ini kan harus ada program Internet of Things di masing-masing departemen ya.
Sehingga kami pun akan menggunakan smart program yang di dalamnya ada Internet of Things ya harus kita lakukan.
Kalau menurut saya itu.
Yang berikutnya Pak Presiden Jokowi itu sebenarnya punya kebijakan sekarang ini.
Semua dukuh-dukuh di seluruh Indonesia.
Kepala kampung itu gajinya naik gitu ya.
Gajinya naik itu minimal golongan 2A.
Jadi padahal saya tahu mereka itu sebenarnya pekerjaannya masih kalau di pedukuhan itu kan pekerjaannya kalau tidak seperti PNS.
Jadi dia ya pekerjaannya di masyarakat lah, tidak ngantor, tidak pakai baju seragam gitu.
Kalau dukuh itu.
Tapi sekarang kan digaji.
Digaji setara dengan golongan 2A ya.
Saya berharap sekali BKKBN nanti bisa bekerja sama lah.
Dengan dukuh-dukuh yang sudah nanti insya Allah gajinya naik gitu.
Jadi kalau kami kekurangan penyuluh, kami pun akan join dengan dana desa misalnya itu kan.
Karena ada dana desa, ada program itu.
Ya kami insya Allah akan bekerja sama dengan desa.
Tapi dengan melihat apa yang sudah dilakukan waktu menjabat sebagai Bupati Kulon Progo dengan melakukan pemetaan begitu ya Pak.
Berapa persen angka yang kemudian bisa diturunkan dari angka kematian ibu?
Ya sebetulnya lumayan.
Jadi dulu kematian setahun bisa lebih dari 10 gitu ya.
Sekarang pengalaman terakhir satu tahun yang mati hanya tiga.
Dari 5.300 persalinan.
Jadi itu contoh kasus ya.
Contoh kasus di suatu wilayah, ya ini kita ambil contoh di kabupaten saya kemarin itu.
Itu kan yang melahirkan bisa 5.300, yang meninggal 3.
Ini kan kalau menurut saya ya sudah upaya maksimal lah.
Dan itu pun yang meninggal ini kejadian-kejadiannya adalah kehamilan dengan risiko tinggi.
Dan dia harusnya memang dia tidak hamil.
Contohnya orang dengan menderita sakit gondok misalnya begitu.
Oleh karena itu saya yakin dengan apa ya, dengan hari kependudukan sedunia ini.
Kemudian dengan mengambil tema ya bagaimana angka kematian ibu.
Bagaimana kemudian unmet need.
Kemudian juga bagaimana kita mencegah kekerasan pada perempuan.
Dan mempertahankan juga bonus demografi ini.
Mudah-mudahan ini menjadi.
Apa ya, berkah tersendirilah bagi BKKBN untuk mendorong program-programnya.
Nah, salah satu yang harus dipikirkan dalam terkait dengan hari kependudukan ini adalah bonus demografi di Indonesia ya tahun 2020 nanti.
Nah, kemudian apa artinya bagi BKKBN terkait bonus demografi ini kita akan bahas lebih lanjut nanti ya Pak ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali sesaat lagi setelah pariwara.
Ya pemirsa.
Anda masih bersama Indonesia Forward bersama Kepala Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional Bapak Dr. Hasto Wardoyo, spesialis kebidanan dan kandungan.
Pak Hasto, ini bonus demografi kan.
Akan dimulai tahun 2020 ya, artinya nggak lama lagi tahun depan begitu ya. Nah, apa artinya bagi BKKBN?
Ya, sebetulnya kan begini, bonus demografi itu harus dipertahankan oleh BKKBN ya. Artinya.
Bonus demografi itu kan usia usia yang sekarang ini produktif, dia jumlahnya bisa dua kali lipat dibandingkan yang tidak produktif.
Sehingga usia antara 15 tahun sampai 65 tahun itu jumlahnya itu bisa dua kali lipat dibandingkan usia yang 14 tahun ke bawah atau 65 tahun ke atas.
Nah, oleh karena itu ketika ini komposisi penduduk seperti ini, maka sangat ideal sekali karena ini adalah kesempatan baik orang bisa bekerja.
Tetapi yang ditanggung sedikit. Gitu. Hampir dua orang bekerja hanya menanggung satu orang yang tidak bekerja.
Nah, ini adalah usia produktif.
Yang luar biasa. Tetapi usia produktif yang tidak dimanfaatkan dengan benar, maka tidak jadi berkah, bisa jadi musibah ya.
Karena apa? Usia produktif identik dengan usia konsumtif juga ya. Ya, sehingga sebetulnya bisa dipandang, oh ini usia konsumtif nih ya.
Akhirnya boros gitu ya. Ya bisa begitu juga gitu ya. Tetapi kalau dia pendidikannya bagus, tenaga kerja tersedia dengan baik.
Kesempatan kerja ada, itu maka ini baru menjadi bonus demografi.
Nah, tugas BKKBN sebetulnya mempertahankan nih struktur ini biar bagus begini. Kalau bisa ya, kalau bisa suasana bonus demografi ini dipertahankan lebih lama lagi gitu.
Ya, karena sebentar lagi kan usia harapan hidup meningkat ya, sehingga banyak nenek-nenek, kakek-kakek banyak sekali gitu.
Ketika nanti yang 65 tahun jadi banyak sekali, maka bonus demografi kan tidak lagi bagus ya. Karena banyak lagi orang tua-tua yang harus ditanggung.
Panggung ya.
Nah, oleh karena itu ketika nanti angka harapan hidupnya tinggi, kemudian banyak nenek-nenek, kakek-kakek yang harus ditanggung.
Tentu yang di bawah 14 tahun ini harus tidak boleh banyak-banyak gitu ya. Ya harus mengimbangi saja gitu.
Karena kalau banyak-banyak nanti bonusnya hilang, bonusnya hilang. Jadi itu tugas kami sebetulnya mempertahankan struktur ini.
Oke, jadi yang akan dilakukan oleh BKKBN salah satunya adalah tetap menjaga supaya.
Iya, supaya struktur ini tetap bagus ini ya.
Ya kalau bisa lebih lama lah gitu. Memang kita tahu negara-negara maju juga pernah mengalami bonus demografi juga tidak lama ya.
Mungkin hanya berapa tahun gitu ya, 10 tahun lah gitu. Tapi ya kalau bisa lebih bisa dipertahankan itu BKKBN.
Nah, tapi terkait dengan lapangan kerja yang mungkin saja belum tentu mencukupi begitu ya.
Nah, ini bagaimana kira-kira apa yang bisa dilakukan?
Ya, memang kan begini, kalau BKKBN kan harus terintegrasi programnya dengan sektor-sektor lain.
Dalam hal ini dari Kementerian Tenaga Kerja, kemudian juga Kementerian Kesehatan, juga kementerian kementerian yang menyangkut masalah ekonomi kreatif ya.
Jadi sekarang kan UMKM itu kan juga luar biasa bisa menumbuhkan kreativitas ekonomi di tengah-tengah masyarakat.
Oleh karena itu BKPN kemudian membuat Kampung KB.
Nah, Kampung KB ini adalah dipilih kampung-kampung yang sosial ekonominya masih rendah.
Kepesertaan kontrasepsinya juga masih rendah.
Kemudian juga pendidikannya juga masih rendah, mungkin dia juga jangkauan aksesnya juga agak sulit gitu.
Nah, kemudian kita bikin kampung KB.
Nah, Kampung KB inilah yang harapan kami ini bisa memberdayakan perempuan-perempuan yang ada di situ.
Sehingga akhirnya bonus demografi tadi kemudian menjadi produktif gitu.
Kami berharap sekali ini nanti kalau Harganas harapannya ya yang bikin jendera mata, yang bikin baju, seragam.
Itu ya alangkah indahnya kalau ini adalah orang-orang miskin, kader-kader, aseptor-aseptor di kampung KB itu.
Tidak beli dari tempat lain misalkan itu.
Sehingga kalau menurut saya kebutuhan kebutuhan lokal yang bisa disuplai dari lokal sendiri ini penting.
Untuk supaya tenaga kerja kita tumbuh.
Terserap begitu ya.
Nah, ini Kampung KB ini rencananya ada di setiap daerah.
Iya, kita setiap kabupaten ada kampung KB, kampung KB, kampung KB.
Bahkan makin banyak makin baik.
semakin baik gitu ya
Dalam arti bukan banyak orang miskinnya ya.
Tapi maksud saya banyak program Kampung KB untuk mengatasi kemiskinan juga.
Karena ini kan kita mendorong keluarga sejahtera ya.
Bagaimanapun juga mendorong agar keluarga sejahtera.
Oleh karena itu ya peran BKKBN di situ saya kira.
Melalui pemberdayaan perempuan di kampung-kampung KB.
Tantangan lain lagi ini adalah juga harus turut mensukseskan agenda SDGs 2030 begitu ya, Pak ya.
Apa andil BKKBN untuk pencapaian SDGs 2030?
Sebenarnya isinya SDGs kan di antaranya juga ada mengentaskan kemiskinan.
Kemudian menurunkan angka kematian ibu dan bayi gitu.
Nah, khusus kesehatan ibu dan bayi itu sebetulnya 1000 hari pertama itu kita juga ikut mengawal.
Kita punya namanya BKB ya, Bina Keluarga Balita misalnya begitu.
Ini bagaimana ibu-ibu yang punya balita ini.
Kemudian dia kita ajari untuk gizi 1000 hari pertama.
Itu sangat penting.
Karena kalau stunting itu yang kita ini sekarang stunting itu sangat apa ya, sangat.
Cukup banyak ya.
Cukup banyak ya, cukup banyak di Indonesia secara umum maupun di kabupaten kabupaten masih banyak.
Makanya kami peran BKKBN adalah ini ikut mengawal di 1000 hari pertama.
1000 hari pertama itu pada saat dia masih di dalam kandungan itu 270 hari.
kemudian setelah lahir itu tujuh ratus tiga puluh hari ya sehingga kira kira anaknya itu sudah berusia tujuh ratus tiga puluh hari
Kira-kira anak usia 2 tahun lah.
Usia 2 tahun.
Jadi jangan punya harapan anaknya itu tidak stunting ketika sudah 2 tahun.
Dia sudah stunting kemudian akan diintervensi dengan gizi-gizi yang cukup gitu.
Ya maka kalau mau intervensi ya 1000 hari pertama.
Dari awal begitu.
Awal itu ini sering terjadi miss gitu ya.
Nah, tugas BKKBN juga tadi di kelompok-kelompok bina keluarga balita.
Kemudian juga kita itu juga punya remaja.
Ini juga kesehatan reproduksi remaja, ada genre, apa ini generasi terencana.
Jadi sebelum dia hamil sudah diberikan konseling gitu.
Remaja-remaja sudah diberikan konseling. Ini tugas-tugas kami untuk melakukan upaya preventif.
Preventif. Nah, terkait dengan 11 Juli Hari Kependudukan Dunia, kemudian ini memperingati 25 tahun ICPD begitu.
Apa saja perjanjian-perjanjian yang kemudian harus diperhatikan lagi dalam hal ini?
Ya, jadi kan janji dari yang akan direalisasi dari SEPD ini kan di antaranya tadi pemberdayaan perempuan.
Kemudian juga kekerasan perempuan yang berbasis gender. Ini kan yang harus direalisasi.
Kemudian juga adolescent reproductive health, jadi kesehatan reproduksi remaja, itu ini juga harus.
Kami merasa bahwa program keluarga berencana di Indonesia dan kependudukan itu dari tinjau dari angka-angka banyak juga yang sudah positif angkanya.
Tapi kan kenyataannya kan outputnya angka kematian ibunya masih tinggi misalnya begitu.
Unmet need-nya juga masih tinggi.
Nah, ini kalau menurut saya percepatan realisasi ICPD itu ini yang penting.
di sini ya
Di sini ya.
Target 2020 unmet need ini?
Kalau bisa 8 itu bagus ya, tetapi kan kenyataannya 5 tahun terakhir kan turunnya cuma 0,7.
Tahun itu kita lihat turunnya kecil sekali.
Tapi ya.
Ya sebetulnya sih targetnya kalau bisa nol gitu ya. Tetapi kan itu kan sangat tidak mungkin.
Tetapi namanya unmet need harusnya semangatnya sebagai pelayan rakyat itu kita ini ya kalau bisa semua terlayani, semua terjangkau kan itu.
Sehingga semua akan akhirnya nol kan itu.
Semangat kita begitu.
Tapi ini retrospektif kita melihat, oh ternyata 5 tahun aja turunnya cuma 0, sekian gitu ya.
Ya, mungkin dari apa yang dilihat ini kendala-kendala di 5 tahun terakhir itu apa saja, Pak? Sehingga harus.
Jadi kita ingin mengopinikan kembali BKKBN dan juga kontrasepsi ini menjadi satu pengetahuan.
Anak-anak remaja sekarang mungkin dia banyak.
pengetahuan tetapi pengetahuan itu tidak bisa diperbaiki
Pengetahuan tentang reproduksi mungkin agak kurang juga.
Ketika dia melahirkan, dia cara menyusui juga dia belum mengerti, kemudian kontrasepsi yang cocok dia juga belum mengerti.
Itu banyak sekali.
Banyak mitos yang misalnya mengatakan, oh kalau masih menyusui tidak akan hamil begitu ya.
Iya, ya sebetulnya tidak salah-salah amat ya ketika orang menyusui kan memang otomatis dia tidak produktif. Tapi kan itu bagi yang ASI eksklusif ya.
Yang setiap 3 jam menetei, tiap jam 3 jam itu. Tapi ya ada bahasanya, bahasa Jawa sebetulnya ngekjel ya, begitu ngek nangis langsung dijejeli. Itu kalau bisa begitu sih itu aman itu. Tapi kan sering.
Tapi banyak juga, Pak, saya sendiri pengalaman kakak saya juga ASI eksklusif tetap hamil.
Di usia ini sedang menyusui ya. Iya, makanya Iya, kegagalan orang ASI itu kan 25 ya, 25 per 100 per tahun.
Jadi kalau ada 100 orang menyusui, itu kalau nggak pakai alat kontrasepsi, itu yang hamil.
Gitu loh.
Menyusuinya juga aktif, seksual intercourse-nya juga aktif itu.
Dua-duanya aktif ya, kegagalannya tetap 25. Makanya.
Jadi sudah harus dipikirkan begitu melahirkan ya.
Iya, mestinya jangan pede lah, jangan terlalu percaya lah. Itu karena kegagalannya cukup tinggi kan KB alami, itu kan namanya KB alami.
Itu kegagalannya cukup tinggi.
Orang-orang dulu banyak juga yang pakai KB alami, banyak juga yang mungkin kegagalannya rendah, tapi kan apa ya, hari ini kan beda sekali. Mungkin.
Segi gizi.
Iya, gizinya terpenuhi, kesuburannya meningkat.
Beda sekali lah. Makanya saran saya ya, jangan terlalu percaya diri dengan KB alami. Lebih baik pakai yang istilah kita MKJP, metode kontrasepsi jangka panjang ya. Ya, lebih aman.
Lalu bagaimana rencana kerjasama?
Dengan kementerian lain nih terkait program-program BKKBN ini kan banyak sekali ya yang harus dipikirkan.
Ya, jadi memang kita harus terintegrasi dengan kementerian-kementerian yang lain. Sebagai contoh kami tentu sangat ingin sekali bekerja sama dengan Kementerian Sosial dalam rangka untuk Kampung KB itu bisa berkembang.
Karena kan banyak orang yang miskin yang kemudian dia tadi saya katakan angka kehamilannya cukup tinggi di lingkungan orang miskin.
Kami tentu harus kerjasama dengan Kementerian Sosial. Kami juga harus tentu dengan Bappenas, ya tentu karena yang mensupport programnya dari Bappenas, dari Kementerian Keuangan.
Kementerian Kesehatan tentu paling penting ya, karena kita harus bisa join dengan baik dengan Kementerian Kesehatan karena program-program kita kan banyak yang di sana juga.
Sehingga bersama-samalah kesehatan reproduksi itu kita bersama-sama Kementerian Kesehatan.
Juga tentu asuransi tidak ada.
Tidak kalah pentingnya. Hari ini kan BPJS misalnya begitu, bagaimana agar kepastian itu penting. Ya. Jadi pasti, kemudian simple dan cepat gitu. Pasti tapi lambat itu juga tidak boleh ya. Jadi apalagi sudah lambat tidak pasti gitu. Jadi ini masalah apa ya, coverage dari sisi keuangan penting.
Memberikan ketenangan.
Memberikan ketenangan.
Oke, Pak, terakhir ada ajakan dan anjuran mungkin yang ingin disampaikan kepada pemirsa terkait Hari Kependudukan.
Ya, terima kasih. Jadi kami dari BKKBN mengajak kepada seluruh pemirsa di mana aja untuk kemudian kita harus menghayati betul bahwa hari kependudukan ini kita maknai sebagai suatu hari yang untuk memahami bersama bahwa kita ini ada di posisi yang beruntung sebetulnya, ada window period yang sangat menguntungkan yang namanya bonus demografi.
Di mana banyak penduduk yang usia produktif yang hanya menanggung sedikit yang tidak produktif. Ini bisa tercipta karena usia kurang dari 14 tahun ke bawah ini lebih sedikit dibandingkan yang produktif. Oleh karena itu kami berharap sekali marilah kita sukseskan program keluarga berencana, kemudian juga kita bisa pertahankan bonus demografi ini dengan baik, kemudian juga kami berharap kerjasama dengan kementerian lain untuk
kita bisa dengan kementerian lain untuk bisa kita mendapat dukungan karena
Tenaga kerja tentu harus menjadi sumber SDM yang bagus, kemudian harus kita siapkan pendidikan yang baik, kita siapkan kesehatan yang baik, kemudian kita siapkan pekerjaan yang baik.
Jadi saya kira itu dari saya, terima kasih.
Baik, terima kasih Pak Hasto sudah berbagi informasi di sini. Kita berharap program-program yang akan dijalankan BKKBN nanti bisa berjalan dengan baik begitu Pak.
Lancar, sukses ya tercapai target-targetnya.
Bonus demografi ini bisa kita nikmati cukup panjang begitu.
Baik, terima kasih. Ya.
Dan pemirsa, demikian Indonesia Forward bersama Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional.
Saya Lucia Sahari undur diri, sampai jumpa.